Masa lalu sang Raja Keraton Agung Sejagat Toto Santoso semakin terkuak.
Dari hasil penelusuran Polres Jakarta Utara,
Toto Santoso pernah tinggal di sekitaran bantaran rel kereta stasiun Kampung Bandan.
Toto pindah setelah di lokasi tersebut terjadi kebakaran.
Menurut keterangan Kapolres Jakarta Utara,
Toto pernah meminta surat pindah ke ketua RT tapi tidak diberikan.
Karena Toto masih punya utang ke bank senilai 1,3 miliar rupiah.
Tersangka ataupun saudara Toto ini juga pernah melakukan peminjaman atau hutang ke bank.
Yang saat itu diketahui oleh ketua RT maupun RW berdasarkan keterangannya itu sekitar 1,3 miliar.
Dan tersangka atau saudara Toto ini kabur atau pergi meninggalkan lokasi.
Kasus penipuan Keraton Agung Sejagat saat ini ditangani penyidik Direktorat Reserse.
Kriminal Umum Polda Jawa Tengah.
Menurut polisi, penipuan ini telah direncanakan tersangka sejak 2018.
Toto dan Fani yang ternyata bukan suami istri resmi.
Menyiapkan sejumlah dokumen dan surat-surat palsu yang dicetak sendiri.
Para tersangka menjanjikan pengikut mereka gaji dalam mata uang dolar.
Ketertarikan warga masuk dalam lingkaran keraton.
Agung Sejagat tak lain karena adanya iming-iming gaji atau penghasilan tinggi dengan mata uang dolar.
Yang berpendidikan rendah, sehingga gampang dipengaruhi.
Orang susah tentunya pengen berubah nasib ya.
Jadi sebagian dari saksi korban yang sudah kita mintain keterangan.
Kita tanyakan kenapa kok ikut.
Yang bersangkutan menyampaikan, Pak, saya ingin berubah nasib.
Karena janji-janji yang diberikan itu.
Seorang mantan punggawa Keraton Agung Sejagat berbintang 3.
Mengaku menyesal telah menjadi bagian dari Keraton Agung Sejagat.
Perangkat desa ini bahkan mengaku telah menjadi korban.
Dan telah mengeluarkan uang sebesar 8,5 juta rupiah.
Selama menjadi anggota Keraton Agung Sejagat ini.
Saat ini Toto bersama dengan ratunya telah diamankan oleh pihak kepolisian.
Karena aktivitas kerajaannya yang mengganggu masyarakat sekitar.
Tim Liputan, CNN Indonesia.